Saudara, pasca gempa berkekuatan 6,2 magnitudo yang mengguncang Kabupaten Garut, Jawa Barat Sabtu malam,
Pemerintah Kabupaten Garut mencatat sedikitnya ada 41 rumah yang terdampak gempa yang tersebar di sejumlah kecamatan, termasuk rumah sakit dan sarana pendidikan.